Kok nggak ada Ismail?
Sobri, Asun, bangun.
Apaan sih kal?
masih panas bu
Ini Pak Riki.
Ini Pak Rikin yang punya rumah ini.
Lihat-lihat jadi orang.
Aku mikir tadi.
Iya, main cekek aja lagi.
Dari kejauhan saya denger nih.
Bu Wanda kok teriak-teriak ada apa ya?
Ini Pak De.
Naya demamnya tinggi, Pak De.
ya allah ya allah
Akbar ya Allah.
Sebentar, saya periksa dulu.
Iya, Pak De, silakan.
Tadi diperiksa 40 derajat, Pak De.
Sekarang begini deh.
iya pak deh
Maaf Pak Riki.
Ini kayaknya agak sedikit masalah besar ini.
Ini kan ada ruam-ruam nih.
Takutnya demam berdarah.
Iya, Pak De. Tapi Pak De.
Kita kan nggak punya biaya.
Suami saya belum gajian.
Asuransi juga nggak punya.
Gimana, Pak De?
Masalah biaya jangan dipikirin.
Yang penting dibawa dulu ke rumah sakit.
Ini harus buru-buru nih.
Yaudah Pak De, kalau begitu saya ngikut.
Saya mau ngambil mobil, bukan motor.
Pak De.
aduh pak deh
Aduh, aduh, aduh.
maaf pak riki
aduh pak deh
Aduh.
Nyerah.
Aduh, Pak De.
Pada.
panggil saja usah usah
Pakde, bukan.
Maksud saya ditelepon.
Hilang lagi.
Yaudah yuk, kita orang cari Ismail.
Sahur, sahur, sahur. Aduh, aduh, aduh.
Semuanya bangun, sahur. Indra, Lukman.
Aduh, aduh, aduh.
Oh, kalian ada di situ.
Ngapain kalian dorong? Udah.
Ben apik tenan.
Wes apik tenan tuh.
Maksudnya udah bersih. Oh.
Nanti lah ono masalah maneh.
Panggil aku ae.
Ben aku bantuin ya.
Ntar kalau ada masalah.
Terima kasih ya.
Bekasi entong bantuin empok.
Semuanya jadi rapi.
Iya, tapi jenengku iki duduk Tong.
Aku duduk tong sampah loh.
Jenengku iku Ismail.
Ya udah, bantuin positi mau lagi nggak?
Ya udah ini bawain ya.
Ini buat perabotan makan ini.
Sekarang bawain ke ruang makan.
Jadi lata. Yuk, yuk.
Yuk.
Sun, pokoknya kita harus cari Ismail sampai ketemu.
Iya, tapi kita orang mau cari ke mana lagi, Kal?
Kita orang kan udah keliling-keliling.
Kita tadi udah ke aula.
Iya, udah banget tuh.
Assalamualaikum.
Kelihatannya sibuk banget lagi nyari apaan sih?
Sekarang kalian pergi ke ruang makan.
Kita siap-siap untuk sahur bareng.
Soalnya dia orang ada di kamar.
Mail nggak usah dicari-cari lagi.
Mungkin dia udah di ruang makan.
Siap-siap sahur bareng.
Kalau dia kesasar.
Iya, Pak Ustadz.
Kan Ismail nggak tahu tempat-tempat di pondok pesantren Kunanta.
Apalagi di dapur.
Udah, kalian gak usah banyak.
Kalau begini berarti ada.
Oh, Pak De.
Assalamualaikum Pak De.
Oh gitu, Pak de.
Baik baik, Pak De.
Saya langsung meluncur ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Nah, kalian sekarang.
Bener-bener tuh anak-anak.
mudah mudahan mereka langsung pergi ke rumah makan ya
Aja.
Kok kamu di sini sih, Ismail? Kita udah
Capek lo nyari kamu. Oh, maaf ya, Kal. Tadi itu aku bangun duluan. Aku cari.
Minum. Ya terus aku.
Sini.
Aduh, ganteng-ganteng empok kalau mau ngobrol jangan sekarang ya.
Asun, Haikal, mumpung kalian ada di sini, kalian mau nggak bantuin Empok?
Nah, bantuin nyiap-nyiapin makan sahur. Iya, Bu.
Dengan senang hati.
Bagus, pinter ya udah.
Tinggal dimasuk masukin tempe, telur, terus nasi.
Terus kasih lau-launya, gelasnya masing-masing taruh di meja ya, Eka.
Pak Ustadz belum datang lagi.
Sabar, mungkin Ustadz Musa lagi di jalan.
Bukan apa-apa, ini udah parah.
Kamu.

Betul, Pak.
Minum pelan-pelan dulu.
Biar cepet sembuh ya, Nak ya.
Kalau dia kena demam berdarah, berarti ini udah ke yang kedua kalinya.
Belum lama juga anaknya Pak Ipung juga kena demam berdarah.
Ya udah bersabar aja dulu lah.
Pak Ustadz Musanya udah datang tuh.
Akhirnya nyampe juga.
Ya udah, karena Ustadz Musa udah datang.
iya bawa aja langsung ke rumah sakit
iya langsung aja pak d
Tapi Pak De, tadi kan saya udah bilang.
Kalau suami saya belum gajian.
Udah, Bu Wanda, jangan dipikirin administrasinya.
Yang penting dibawa dulu ke rumah sakit.
Awas ibu.
Sini, diam situ. Nah.
Biar banyak.

Intan.
makan salurnya biar banyaknya
duduk duduk duduk
Sini biar Ustazah.
Positi.
Ini siapa ya, Ko?
Ada laki-laki masuk ke tempat santriwati.
Eh, ya Allah, saya lupa.
Ini namanya Ismail, santri baru.
Iya, jenengku Ismail.
Ustazah, Masya Allah, ini anak mantep banget.
Dia itu nolongin saya, Ustazah, dari tadi.
Terus ngerapin-rapin makanan, nganterin makanan.
Alhamdulillah ya, Pok.
Sekarang udah ada yang bantuin.
Saya juga seneng banget.
Sebentar ya, Pok.
Ini Ustadz Musa ngabarin kalau Ustadz Musa sama Pak D itu lagi di rumah sakit.